Lebih murah dibanding minyak jenis lain. Banyak orang Indonesia seperti tidak bisa lepas dari makanan yang mengandung minyak.
Selain harganya yang terjangkau, makanan berminyak juga mudah diperoleh.
Dan banyak warga tanah air yang sudah terbiasa mengkonsumsi makanan berminyak sejak kecil.
Meski sudah terbiasa dengan makanan berminyak, apakah masyarakat tahu sejak kapan dan bagaimana warga Nusantara menggunakan minyak sebagai bahan pangan? Aku nggak tahu. Sejarahnya sih kurang tahu. Oh, saya kurang tahu sih, Mbak. Nggak tahu. Kalau itu belum tahu ya, Mbak.
Sebenarnya tidak ada catatan pasti kapan masyarakat Indonesia mulai menggunakan minyak sebagai bahan pokok makanan.
Namun menurut Chef Wira Hardiansyah,
Sedikitnya ada dua versi sejarah terkait hal ini.
Minyak goreng pertama kali digunakan di Tiongkok beberapa ratus tahun lampau.
Kemudian menyebar ke barat dan akhirnya sampai ke Nusantara.
Minyak yang digunakan oleh masyarakat Tionghoa pada saat itu adalah minyak dari kedelai dan minyak dari lemak babi.
Sementara menurut versi kedua.
Masyarakat pesisir Nusantara.
Sudah mengenal minyak sejak abad ketiga.
Pada saat itu.
Masyarakat pesisir menggunakan minyak yang berasal dari buah kelapa yang dikenal sebagai minyak kelapa.
Ada dua versi.
Ketika beberapa sejarawan mengungkapkan bahwa minyak pertama dari Tiongkok dibawa ke Nusantara.
Di satu sisi orang Nusantara juga punya minyak, yaitu dari kelapa, buah kelapa.
Karena kita ini negara pesisir ya.
Banyak sekali buah kelapa sehingga mudah untuk bisa dibilang untuk menyatukan dua kebudayaan yang sedikit dengan bahan baku yang berbeda.

Yang bisa dipastikan adalah teknik menumis dan menggoreng yang
warga pesisir mulai mengenal teknik menumis dan menggoreng pada abad kelima ketika masyarakat tionghoa melakukan ekspansi perdagangan ke nusantara
Warga pesisir mulai mengenal teknik menumis dan menggoreng pada abad kelima ketika masyarakat Tionghoa melakukan ekspansi perdagangan ke Nusantara.
Sebelumnya, teknik memasak yang digunakan oleh penduduk Nusantara adalah merebus, mengukus, membakar, dan mengasap.
Rupanya nenek moyang kita merasa.
Srek dengan tekstur dan rasa makanan yang diolah dengan cara digoreng ya.
Mulainya itu ketika orang-orang Tionghoa ekspansi untuk berdagang ke setiap titik.
Biasanya zaman dahulu itu kalau untuk terbang, bukan untuk terbang, untuk berlayar itu dia menunggu angin-angin laut.
Nah, dari angin laut ini mereka berinteraksi dengan masyarakat sosial.
Nah, orang Indonesia itu selama budayanya itu, orang Indonesia positifnya mereka menerima semua budaya asing.
Mereka saring mana yang menguntungkan, mana yang tidak.
Salah satu.
Menggunakan teknik minyak goreng.
Minyak yang pertama digunakan oleh masyarakat Indonesia adalah minyak nabati dari kelapa yang pohonnya banyak tumbuh di daerah pesisir.
Pada zaman nenek moyang dulu, minyak kelapa dibuat dari santan kelapa yang dipanaskan.
Pada 1990-an, minyak kelapa mulai sulit ditemukan di pasaran.
Hal ini disebabkan oleh keterbatasan sumber daya dan harganya yang mahal.
Karena proses pembuatannya membutuhkan waktu lama.
Karena prosesnya lebih rumit.
Dan biasa itu dijadikan sebagai home industry.
Minyak kelapa itu awalnya sebagai home industry.
Dan keterbatasan panen, keterbatasan sumber daya alam.
Yang akhirnya bergeser ke sawit sebagai alternatif.
Karena zaman dulu itu untuk memproses.
Minyak kelapa itu memang lama.
Langkanya minyak kelapa di pasaran memaksa masyarakat Indonesia mencari alternatif minyak goreng lain.
Lalu hadirlah minyak sawit.
Yang menjadi bahan pokok memasak masyarakat Indonesia hingga saat ini.
Sejarah mencatat masyarakat Indonesia mulai mengenal minyak sawit.
Ketika perkebunan sawit mulai muncul di Indonesia.
Pada pertengahan abad ke-19.
Perkebunan-perkebunan sawit berikutnya pun dibuka.
Mulai dari Sumatera hingga Kalimantan.
Inilah yang kemudian membuat Indonesia menjadi produsen minyak sawit terbesar di dunia.
Berlimpah dan murahnya harga minyak sawit.
Semakin membuat masyarakat Indonesia tergantung pada makanan yang berminyak.
Padahal lemak jenuh tinggi pada minyak sawit jika dikonsumsi secara berlebihan.
Dapat menimbulkan sejumlah penyakit kronis.
Dalam dunia kuliner.
Ada beberapa alternatif minyak lain yang dianggap lebih sehat.
Namun, harga jualnya lebih mahal dibandingkan minyak sawit.
Olive oil alias minyak zaitun dan minyak kanola misalnya.
Cocok untuk memanggang dan menumis.
Sementara untuk menggoreng, kita dapat menggunakan minyak biji bunga matahari.
Hasil menggoreng terbaik sejauh ini didapatkan dari minyak sawit.
Ada juga sunflower oil, bunga biji matahari, atau canola oil.
Itu ya semua lebih sehat ya dibanding minyak sayur.
Tapi ya gitu lagi, harganya memang tidak terlalu bisa dijangkau dibanding ya.
Untuk segi kesehatan memang kalau kita nyarinya, oh gue pengennya lebih sehat.
Gue pengennya lebih kenyang.
Karena dengan bunga matahari aja, percaya nggak percaya.
Kalau kita goreng dengan minyak bunga matahari.
Tingkat kekenyangan kita lebih padat dan lebih lama.
Ya gitu, itu yang sangat terjangkau saat ini memang minyak kelapa, sawit itu memang paling terjangkau.
Dan hasilnya itu memang paling garing, paling gurih gitu loh.
Dan tapi tingkat kesehatannya tingkat asam jenuhnya itu tidak baik menurut saya gitu.
Tapi ya itu memang terjangkau bagaimana.
Chef Maisel menambahkan untuk mengolah makanan berminyak bukan jenis minyak saja yang perlu diperhatikan.
Tetapi juga teknik memasak.
Masyarakat Indonesia sepertinya sudah sangat akrab dengan makanan berminyak, khususnya yang diolah dengan cara digoreng.
Bahkan beberapa masyarakat yang sebelumnya saya temui juga mengaku banyak yang suka banget dengan makanan yang digoreng.
Tapi sebenarnya bagaimana sih perbedaannya antara makanan berminyak yang diolah dengan cara digoreng dan juga dikukus?
Di depan saya sudah ada ayam kukus.
Dan juga sudah ada ayam goreng.

Saya akan langsung mencoba apa sih perbedaan rasa dari dua olahan makanan ini.
Dari segi rasa, pasti lebih enak makanan yang digoreng.
Karena bumbunya lebih meresap dan juga ada rasa kres di awal.
Tapi sebenarnya bagaimana sih?
Dampak baik dan buruknya bagi kesehatan.
Minyak atau lemak kerap dianggap sebagai bahan makanan yang dapat melezatkan.
Tetapi konsumsinya harus diperhatikan.
Karena jika berlebihan dapat menjadi sumber lemak yang menyebabkan berbagai penyakit kronis.
Pada dasarnya, tubuh manusia membutuhkan lemak.
Lemak dibutuhkan untuk pertumbuhan sel, melindungi organ tubuh, menyerap nutrisi, dan sebagai sumber energi untuk melakukan aktivitas sehari-hari.
Lemak dapat berasal dari hewan dan tumbuh-tumbuhan.
Lemak hewani yang biasa kita konsumsi sehari-hari antara lain daging sapi, kambing, ayam dengan kulit,
Mentega, keju, dan berbagai produk olahan susu lainnya.
Sementara lemak nabati biasanya ditemukan dalam bentuk minyak yang berasal dari sayuran, tumbuhan, dan kacang-kacangan.
Dalam piramida makanan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, minyak masuk dalam kelompok makanan yang harus dibatasi jumlahnya.
Dalam panduan tersebut, batasan konsumsi minyak yang mengandung lemak.
Adalah 60 ml atau 5 sendok makan per hari.

Artinya, seseorang yang mengonsumsi 1.500 kalori per hari bisa mengkonsumsi sekitar 40
Lemak dengan catatan kondisi tubuh benar-benar sehat.
Energi. Sumber.
Energi baik dari.
Kemudian saat lanjutan waktunya MPASI, kemudian anak, remaja sampai dewasa.
Mungkin karena background ketidaktahuan yang detail sehingga salah kaprah.
Kemudian menjadi kebiasaan.
Lemak itu baik asal seimbang, asal sesuai dengan yang dibutuhkan.
Sesuatu yang baik yang berlebihan apa pun jadi tidak baik.
Yang perlu diperhatikan saat mengkonsumsi makanan berminyak adalah komposisi yang seimbang antara karbohidrat, protein, dan lemak.
Terlalu banyak mengkonsumsi lemak jenuh yang terdapat dalam minyak goreng dapat menyebabkan berbagai penyakit kronis.
Seperti kadar kolesterol tinggi, diabetes, penyakit jantung koroner, stroke, kanker, dan obesitas.
Dr. Tinuk Agung menegaskan, tidak ada ketentuan khusus dalam mengkonsumsi jenis minyak untuk kesehatan.
Semua jenis minyak nabati memiliki keunggulannya masing-masing.
Yang perlu diperhatikan adalah takaran dan penggunaannya.
Minyak goreng tidak boleh digunakan lebih dari dua kali pemasakan.
Nggak ada ketentuan.
Misalnya, kalau kamu pakai minyak dari kelapa sawit lebih jelek daripada yang ini enggak.
Sama aja misalnya pakai minyak yang paling mahal deh, tapi dipakai bolak-balik ya sama aja.
Yang bagus adalah kualitas dan jumlah.
Jangan kualitas saja, jumlahnya lupa.
Dr. Tinuk Agung menambahkan, yang juga perlu dilakukan adalah perubahan perilaku dengan mengkonsumsi makanan seimbang dan hidup sehat.
Hal inilah yang tengah dijalani.
Rahma dan Pedli.
Rahma yang berusia 32 tahun sudah konsisten mengurangi makan berminyak dalam 5 tahun terakhir.
Rahma juga rutin berolahraga.
Alasan Rahma mengurangi makanan berminyak agar mendapatkan bentuk tubuh ideal dan keinginan hidup lebih sehat di saat umur terus bertambah.
Dengan mengurangi makanan berminyak tersebut, Rahma mengaku tubuhnya saat ini terasa.
Terasa jauh lebih segar dan bugar.
Makanan yang ia konsumsi pun lebih beragam.
Tidak melulu yang menggunakan minyak, apalagi digoreng.
Kuncinya sebenarnya konsisten sih dari awal yang memang berat, tapi karena tekad dan berpikir untuk kayak ya harus sehat gitu kan ya.
Dan minyak itu salah satu hal yang bikin badan tuh gak sehat gitu loh.
Dan itu efeknya berasa banget setelah benar-benar sudah mengurangi jauh ya.
Jadi kalau misalnya awalnya dibilang susah ya susah, tapi lama-lama setelah sudah menjalani bertahun-tahun ini, akhirnya baru berasa, oh ya bener ya, keputusan saya untuk mengurangi minyak itu keputusan yang sangat-sangat tepat.
Sementara Fedli yang berusia 28 tahun telah lebih dari 4 tahun mengurangi konsumsi minyak.
Fedly berusaha konsisten mengurangi konsumsi makanan berminyak karena ia mengalami pelemakan hati.
Fedly rutin menghitung jumlah kalori yang masuk ke dalam tubuh.
Kini ia sudah sembuh dan Fedly merasa lebih leluasa melakukan aktivitas sehari-hari.
Kalau dampak yang dirasakan pertama dari yang penyakit yang tadi ya.
Penyakit yang tadi itu ketika saya mulai ngontrol makanan, mulai rajin olahraga, itu akhirnya pertumbuhan lemaknya itu berhenti.
Terus waktu cek terakhir di dokter sih udah nggak ada.
Yang kedua, saya rasa juga berat badan kita.
BMI-nya juga jadi normal, dia nggak overweight.
Nah, itu penting banget sih untuk jaga berat badan tubuh kita juga.
Minyak goreng memang membuat makanan terasa lebih enak.
Tetapi ketika mengolah makanan dengan minyak, kita perlu memperhatikan teknik memasak agar nutrisi makanan tetap terjaga.
Chef Maisel Wijaya yang banyak berkreasi dengan hidangan.
Fusion Eropa Asia mengatakan hal yang perlu diperhatikan pada saat memasak dengan minyak adalah takaran minyak.
Serta perbedaan sifat dan kandungan minyak tersebut.
Tidak semua minyak bisa digunakan untuk semua jenis makanan.
Dua teknik menggoreng yang sering digunakan adalah saute, yaitu menumis dengan menggunakan sedikit minyak.
Dan deep fry, yaitu teknik menggoreng makanan dengan
Minyak panas dalam jumlah besar sampai makanan terendam.
Tujuannya menghasilkan makanan yang renyah.
Pada teknik saute atau menumis, yang paling penting adalah memasak pada saat wajan panas dan minyak dingin.
Ini dilakukan agar makanan tidak cepat gosong dan nutrisi tetap terjaga.
Sementara pada teknik deep fry, minyak harus dipastikan panas dengan suhu tinggi sekitar
180 hingga 185 derajat Celcius untuk menekan peluang minyak masuk ke dalam makanan.
Mau digoreng atau mau di stir fry, pan fry, itu kita mesti tahu, oh yang ini cocoknya buat apa.
Cuma apa? Kalau kita bisa kalau orang yang aduh sayang ya minyaknya ya, habis digoreng minyaknya kita tirisin.
Habis itu kita pakai lagi dikit buat tumis, kayak gitu-gitu kan.
Cuma itu kan udah vitaminnya.
Asam tidak jenuhnya, semua kan udah hancur.
Jadi ini jadi cuma media untuk mengeringkan atau mengkrispikan atau cuma ya mematangkan.
Jadi kalau kita yang mencari kesehatan itu ya sebenarnya nggak bisa.
Apa yang sudah kita goreng satu dua kali, kita udah harus filter atau udah buang gitu loh.
Gitu, sama aja kita mesti tahu, oh kalau minyak yang ini titik didihnya atau titik panasnya nggak bisa.
Ya, belum matang tapi sudah gosong.
Vitaminnya nggak ada, yang ada dapat karbon.
Chef Maisel menambahkan, pengurangan konsumsi minyak dapat dilakukan dengan mengadopsi cara memasak lainnya.
Seperti yang dilakukan oleh nenek moyang kita dahulu.
Seperti memanggang, membakar, mengukus, merebus, atau mengasap.